Baik adik-adik, para wartawan, media elektronik.
Hari ini kami mengambil beberapa keputusan penting sebelum saya sampaikan dan kalian sudah lihat tadi pelantikan.
Saya mau update dulu data yang terakhir tadi siang sampai jam 1.
Tadi siang sampai jam 1 laporan dari Pekanbaru.

Yang kemarin melarikan diri 448, tertangkap kembali 290.
Jadi sudah per jam 1 tadi, per jam 13 yang tertangkap kembali 298, tinggal belum tertangkap 150 orang.
Kemarin kan 169, sekarang sudah 150 orang.
Jadi secara bertahap.
Mudah-mudahan bisa kita tangkap melalui bantuan dengan Polri.
Dan juga masyarakat, ada juga yang menyerahkan diri.
Jadi tidak diantar oleh keluarga.
Jadi tidak hanya tertangkap diantar oleh keluarga.
Ada yang ditangkap, ada yang diserahkan oleh masyarakat.
Nah, untuk mengurangi sedikit tekanan overkapasitas, kita pindahkan 365 orang dari rutan.

Setelah melihat fakta di lapangan, maka kita simpulkan, ya, seperti yang saya sampaikan kemarin.
Terjadi pelanggaran hak dasar warga binaan.
Ya, ada pungli, ada bahkan ada pemerasan yang dilakukan oleh petugas kita.
Nah, ini tidak sesuai dengan konsep pembinaan yang diatur dalam Undang-Undang Pemasyarakatan.
Undang-Undang Nomor 12 Tahun 95 yang sebenarnya para petugas itu mengayomi, membina, ya, mendidik, ya, memberikan semangat kepada mereka melalui hari-harinya yang betul-betul. Jadi
Tas masih dizolimi lagi untuk bertamu juga.
Dan secara sistematik dilakukan pemerasan-pemerasan itu, maka oleh karenanya karutannya.
Karutannya dan kepala pengamanannya saya pecat dari PNS per hari ini. Barusan ditandatangani, saya tanda tangani surat keputusannya.
Ya. Jadi tanpa menunggu proses apa, karena sudah ada proses awal dari Irjen, Irjen sudah mengirimkan kepada saya surat.
Sebetulnya Pak Irjen ini masih baik orangnya, masih mengusulkan supaya dihukum berat, hukum beratnya turunkan pangkat dan menjol.
Saya bilang enggak, ini perlu pelajaran. Harus dipecat dari PNS. Dipecat dengan tidak hormat dari PNS, Karutan dan kepala pengamanannya.
Yang di bawahnya pengamanan yang lain dihukum berat, diturunkan pangkat 1 tahun.
Kemudian diturunkan pangkat satu tingkat selama 3 tahun.
Jadi itu ngejarnya udah sulit.
Dia. Ya. Kakanwilnya dan Kadivpasnya saya berhentikan.
Tarik ke Jakarta untuk pembinaan.
Jadi Kanwil yang baru, yaitu Pak Gede.
Ambil kursimu, kau di sini.
Ini Kakanwil Yogyakarta, sebelumnya Kakanwil Bengkulu.
Jadi saya pilih yang setelah kita lihat track recordnya.
Saya sudah perintahkan untuk mengambil langkah-langkah yang diperlukan.
Saya kasih otoritas kepada beliau untuk mengambil langkah.
langkah langkah yang diperlukan
Dan melakukan tindakan tegas kalau nggak.
Ada saja yang tidak kooperatif dengan langkah-langkah yang diambil oleh mereka.
Yang bekerja sama dengan Polda.
Untuk pelajaran ke depan, saya sudah katakan tidak cukup sanksi administratif.
Jadi karutannya sudah dipecat PNS.
Dan kepala pengamanannya sudah dipecat PNS tidak cukup.
Saya sudah minta Kapolda untuk melakukan pengusutan secara tindak pidananya.
Alasannya mungkin sebagai PNS korupsinya, gratifikasi, mungkin juga penganiayaan.
Penganiayaan dilakukan.
Jadi ini apa yang mau kita sampaikan, ini pesan kepada seluruh jajaran di UPT kami, di pemasyarakatan.
Bertanggung jawab tidak cukup Karutan di atasnya pembinanya Kadippas.
Dan levelnya kita lihat sampai ke kanan.
Wajar. Kalau yang lalu saya katakan itu satu tingkat di atasnya.
Seharusnya Kadivpasnya saja, tapi ini dua tingkat.
Kakanwilnya juga saya copot.
Untuk menunjukkan pesan kita ya, supaya seluruh jajaran nanti hari Rabu lusa saya akan undang kembali untuk menegaskan kembali bahwa ini tidak boleh lagi kejadian.
Benar bahwa kami mengalami overkapasitas yang sudah cukup mengerikan.
Kami akan mengambil langkah-langkah hukum.

PP 99.
Khusus untuk menangani masalah narkoba itu sudah masuk ke Setneg.
Saya harapkan nanti akan saya presentasi di atas untuk itu.
Kemudian langkah-langkah redistribusi akan kita lakukan ya, di.
kita harapkan nanti kalau undang undang kawasan pidana kita yang baru sudah keluar kita harapkan dengan konsep restorative justice
Undang-undang KUH pidana kita yang baru sudah keluar, kita harapkan dengan konsep restoratif justice.
Hukuman sosial, hukuman yang lain itu bisa dilakukan, ini akan bisa kita harapkan.
Kita perlu juga membuat kajian tentang seperti yang dilakukan negara-negara lain.
Mungkinkah kita ampuni ini orang-orang yang satu tahun lagi akan selesai masa hukumannya?
Yang sudah melewati 4-5 tahun.
Udahlah dikasih amnesti atau dikasih apa?
Supaya seperti praktek-praktek di negara lain dilakukan itu.
Dalam menangani persoalan-persoalan supaya jangan kondisi ini memburuk sedemikian rupa.
Seperti yang mungkin kemarin saya juga diejek atau di apa.
Seolah-olah nanti wah enak banget itu.
Dikasih keluar belum waktunya.
Itu yang saya katakan.
Cobalah kamu lihat dulu di dalam seperti apa.
Kondisi lapas kita itu.
Untuk tidur satu malam di lapas yang sangat overkapasitas.
Jadi hukumannya itu berkali-kali lipat dari yang seharusnya.
Seharusnya dia tidur bisa telentang, enak.
Ini tidur pun kagak.
Ada yang harus di Buayan.
Jadi hukuman yang dilaluinya itu sudah melebihi batas-batas yang seharusnya dilaluinya.
Kalau dia dihukum 1 tahun atau 3 tahun.
Dijalaninya 3 tahun.
Sebetulnya dia sudah menjalani.
Seperti rasanya deritanya itu 6 tahun.
Saking parahnya kondisi itu.
Makanya kita katakan, udahlah.
Berikan kesempatan kepada mereka.
Dan paradigma kita juga saya kira untuk melihat penghukuman itu harus kita coba rubah.
Ini beberapa hal yang nanti ada press release yang kami lakukan ya.
Jadi saya buat datanya ya.
Jadi petugas ada 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Enam petugas yang di rutan itu yang diturunkan pangkat satu tingkat.
Selama 3 tahun.
Namanya nggak perlu.
Kita turunkan pangkatnya 1 tahun.
Kalau ada tiga orang.
Ada 3 orang yang kita berhentikan dari PNS.
Yaitu atas nama Teguh.
Kepala Kesatuan Pengamanannya.
Kepala Subseksi Pelayanan Tahanan.
Tiga yang kita pecat dari PNS.
Baru pertama kali ini.
Biasanya memang kita pecat tapi diam-diam.
Sekarang ini enggak.
Tidak hanya soal pelariannya itu yang menjadi persoalan buat saya.
Di samping pelarian.
Suatu kelalaian, tetapi juga.
Kalau kita lihat kondisi mereka itu.
Saya sebagai manusia mengatakan wajar mereka mau berontak.
Wajar mereka mau lari.
Lahan di dalam.
Jadi ini barangkali kami akan apa?
Kami terbuka kepada kritik.
Saya terbuka kepada kritik.
Persoalan-persoalan yang dilakukan.
Tapi kami akan terus berupaya untuk melakukan pembenahan.
Yang dapat saya sampaikan.